Sekali lancung ke ujian, maka seumur hidup lu nggak akan dipercaya.
Eh, Pur, pepatah kamu teh keliru, Pur.
Kalau pepatah sekali lancung ke ujian itu buat orang yang gak jujur.
Kalau buat si Mot mah pasti pepatah kayak gini, Pur.
Mulutmu harimaumu yang akan menerkam kepalamu.
Mot, koran lu gak ada yang beli ya?
Enak aja, ada dong. Banyak.
Gembel. Orang gue lihat koran lu aja nggak berkurang kok.
Mas Pur sok tau.
Kan gua yang jualan, gua yang tahu jumlah koran gua berapa.
Lekar itu alas buat Al-Quran.
Meja kecil maksudnya.
Capek gue ngomong sama gayung sekuteng.
Lekar aja nggak tahu.
Mas Pur masih kecil nggak pernah ngaji sih. Ada.
Ladang.
Ke dekat Rawa Bebek.
Wah, 10.000 mahal amat.
Lima ribu aja dah.
Belum bisa, Mas.
Wah, belum bisa ya udah. Jalan kaki aja lah.
Ini Mas, cendolnya 21 bungkus. Saya lebihin satu buat Mas.
Makasih ya, Bang.
Sering-sering beli di sini ya.
Bang, tukang ketopraknya mana?
Udah pulang, Neng.
Mending beli es cendol aja.
Boleh deh, dua dibungkus ya.
Kenapa, Mot? Kayak cacing kepanasan gitu.
Mau tahu aja urusan orang.
ini udah bagus
Tolong.
Neng Laras kelihatannya teh kesel terus.
Mot, perempuan itu paling benci kalau dibohongin.
Ya kan, Pur?
Sekali lu bohongin perempuan.
Maka seumur hidup perempuan itu gak akan percaya sama lu.
Halo? Iya, Tat?
Teleponnya ntar malam aja ya.
Mak lagi repot nih bikin kue.
Lu pernah dengar pepatah ini belum?
Sekali lancung ke ujian.
Maka seumur hidup lu nggak akan dipercaya.
Pepatah kamu teh keliru, Pur.
Kalau pepatah sekali lancung ke ujian itu.
Buat orang yang gak jujur.
Kalau buat si Mot mah.
Pasti pepatah kayak gini, Pur.
Mulutmu harimaumu yang akan menerkam kepalamu.
Iya, sebentar lagi saya pulang ya.
Makasih ya, Mbak.
Saya boleh pulang sebentar nggak, Mak?
Anak saya pulang cepat dari sekolah, Mak.
Saya mau nyiapin makan siang dulu.
Tapi ntar kalau udah selesai cepet balik lagi kemari ya.
Yaudah deh, Mak.
Saya pergi dulu ya, Mak.
Walaupun saya mau ngejodohin si Pur sama Neng Laras.
Tapi kalau untuk yang satu ini mah.
Saya mesti ngasih tahu kamu, Mot.
Kalau kita bersalah itu.
Kamu minta maaf sama Neng Laras.
Habis dari Tenabang.
Ya udah buruan sono minum.
Jack jalan lagi, Mak.
Anterin saya yuk ke rumah Laras.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Pak Haji lagi di mana?
Di rumah guru ngajinya Lia.
Ya udah dah.
Ojak tungguin aja ya.
Makan bareng di warung yuk.
Laras lagi capek.
Baru nyampe rumah dari kampus.
Kalau gitu aku beliin aja, kayak dulu.
Ah, nggak usah.
Gak enak ngerepotin kamu terus.
Malah aku senang bisa bantu Mbak Laras.
Tunggu sebentar ya, ngambil dulu uangnya.
Kamu beli nasi bungkus.
Kan tadi pagi Bapak udah bilang.
Yang beli nasi bungkus siang ini papa.
Nasi bungkus Bobby buat papa aja.
Papa kan makannya banyak.
Bantuin Papa dorong gerobak.
Sampai jumpa.